Halo Sobat, pernah nggak kalian ngalamin momen di mana saat mau transfer malah jadi galau karena mikirin biaya transfer antar banknya?
Bagi sebagian orang yang butuh dana cepat, mungkin biaya transfer antar bank nggak terlalu jadi masalah.
Apalagi kalau sobat anak sultan.
Tapi ada juga loh yang sampai usaha ekstra, rela jalan jauh, bahkan sampai naik angkot keliling kota.
Demi mencari ATM yang banknya sama supaya nggak kena biaya transfer antar bank.
Coba bayangin kalau transfernya ke 10 orang yang beda bank.
Mending buat jajan boba kan?
Karena sejak Desember 2021 ada yang namanya BI Fast, Sobat.
Jadi, BI Fast merupakan infrastruktur sistem pembayaran nasional yang dikembangkan oleh Bank Indonesia.
Yang bertujuan untuk memfasilitasi transaksi pembayaran retail bagi masyarakat.
Aja kelebihan dari fitur BI Fast?
Dengan BI Fast, kita bisa bertransaksi online antar bank secara real time dan tersedia setiap saat.
Jadi saat kita butuh dana cepat atau urgent, fitur seperti ini sangat membantu.
Apalagi dengan biaya transfer yang dikenakan maksimal Rp2.500 aja.
Selain itu, BI Fast memberi kemudahan sobat melakukan transfer daring.
Hanya dengan informasi nomor HP atau alamat email.
Jadi ketolong deh bagi yang suka lupa sama nomor rekeningnya sendiri.
Di tahap awal, BI Fast baru dapat diakses melalui kanal mobile, internet, maupun counter.
Tapi, penerapan kanal layanan BI Fast ini tergantung kebijakan masing-masing peserta ya Sobat.
Ada juga yang hanya menyediakan layanan BI Fast melalui counter.
Jadi bisa dipastikan dulu kepesertaannya.
Ke depannya, Bank Indonesia secara bertahap akan
Menggandeng lebih banyak peserta, baik bank maupun lembaga selain bank.
Agar bisa bertransaksi lewat kanal lainnya seperti QRIS, ATM, dan mesin EDC.
Perlu diingat, BI-Fast ini merupakan fitur layanan yang ditawarkan oleh bank yang sudah menjadi peserta.
Jadi, bukan berarti semua layanan transfer antar bank itu otomatis turun jadi Rp2.500.
Wah, makin gak sabar deh sama perkembangan teknologi sistem pembayaran.
Semakin ke sini, semakin efisien dan mempermudah kita semua.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.